Ya, kita beralih ke kabar bahaya petasan. Jelang Lebaran, korban petasan semakin bertambah.
Di Probolinggo, dua warga harus dirawat intensif karena mengalami luka bakar serius setelah petasan yang dirangkainya meledak.
Sementara di Blitar, sebanyak 21,5 kg bubuk petasan dan puluhan mercon raksasa disita polisi dari tangan para pembuat mercon. Beginilah kondisi Solehudin, warga desa pesisir Kecamatan Sumber Asih, Kabupaten Probolinggo yang dirawat intensif di instalasi gawat darurat Rumah Sakit Dr. Muhammad Saleh, Kota Probolinggo pada
Luka bakar pada bagian tangannya hingga nyaris putus serta luka bakar hampir di sekujur tubuhnya.
Keduanya harus dirawat karena terkena ledakan bahan petasan saat asik merangkai petasan jenis rentengan di sebuah gudang barang bekas.
Pasca terjadinya ledakan, polisi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara serta mengamankan sisa petasan berukuran sedang yang belum meledak.
Memang benar terjadi ledakan petasan yang pada intinya informasi sementara itu dia merakit ya.
Istilahnya petasan sudah jadi, dia disambung mau direnteng gitu loh.
Mungkin mau dipakai hari raya mungkin.
Belum sampai tersambung, tapi meledak.
Sementara di Blitar, sebanyak 21,5 kg bubuk petasan.
Dan petasan ukuran jumbo disita petugas kepolisian sepekan terakhir.
Para pelaku mengaku nekat mengedarkan petasan dengan daya ledak tinggi ini karena tergiur keuntungan besar di bulan Ramadan.
Ini mendapat arahan dari Bapak Kapolda, itu kita langsung melaksanakan kegiatan penangkapan.
Karena memang ternyata di wilayah Blitar Kota ini banyak orang-orang yang memanfaatkan keuntungan dengan cara mereka membuat.
Ya, bahan peledak, mercon pada saat menjelang Lebaran ini, pada saat Lebaran akan dihilangkan.
Karena perbuatannya, para tersangka harus mendekam di sel tahanan Mapolresta Blitar.
Para tersangka akan dijerat dengan Undang-Undang Darurat tahun 51 dengan ancaman hukuman 20 tahun penjara.